Saudara, hari ini Dewan Pengawas KPK dijadwalkan memeriksa pimpinan KPK Nurul Ghufron.
Gufron diadukan karena diduga melanggar etik terkait Kementerian Pertanian.
Ghufron diduga menyalahgunakan wewenang dalam proses mutasi pegawai di Kementerian Pertanian.
Bella dan juga saudara, bahwa Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron yang berstatus sebagai terlapor ini tidak hadir.
Artinya tadi Dewas sendiri sudah membuka sidang pada pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Tetapi sidang tersebut dilakukan untuk menentukan jadwal selanjutnya terkait dengan pemeriksaan dari Nurul Ghufron.
Informasi yang kami dapatkan bahwa sidang ditunda dan baru akan dimulai lagi pada tanggal 14 Mei.
Tadi juga Syamsuddin Haris menjabarkan alasan ketidakhadiran.
Dari Nurul Ghufron yang menyebut dirinya ataupun Nurul Ghufron ini masih menunggu proses hukum yang nampaknya pada pekan depan akan berlangsung di PT UN.
Karena seperti yang kita ketahui bersama, Nurul Ghufron juga melaporkan Dewan Pengawas KPK ke PT UN dengan klasifikasi perkara adalah tindakan administrasi pemerintah atau tindakan faktual.
Di situ Gufron menilai bahwa Dewan Pengawas KPK ini nampaknya telat begitu ya untuk memproses dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh dirinya, sehingga ia menganggap.
Bahwa tindakan dirinya tersebut sudah kadaluarsa dan tidak dapat diproses.
Nah, nanti pada tanggal 14 Mei 2024 jika Nurul Ghufron tidak lagi hadir, Dewan Pengawas KPK ini tetap akan melanjutkan sidang untuk kemudian menilai apakah ada dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh Nurul Ghufron atau tidak.
Nah, sementara itu terkait dengan proses hukum yang kemudian pada pekan depan akan berlangsung di PT UN, Ketua Dewan Pengawas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean juga sudah mengkonfirmasi bahwa pihaknya akan hadir pada Senin pekan depan meskipun
Belum mengetahui apa sebenarnya isi gugatan yang kemudian dilayangkan oleh Nurul Ghufron kepada pihak dari PT UN, tetapi Dewas menganggap tidak masalah terkait dengan pelaporan tersebut dan siap untuk kemudian mengikuti seluruh proses hukum yang kemudian akan dilakukan di PT UN.
Lebih lengkap terkait dengan hal ini kami akan hadirkan kutipan wawancara kami dengan Ketua Dewan Pengawas KPK, Tumpak Hatorangan Panggabean.
Tapi dengan adanya tuntutan ke PTUN sendiri nggak ada ngaruh sama sekali ya?
Kita juga belum tahu isi gugatannya kayak apa di PT UN. Cuma kita dapat panggilan aja dari pengadilan.
Minggu depan berarti ya? Iya. Oh.
Tapi apa gugatannya, apa isinya kita belum terima. Nanti pengadilan yang kasih.
Tidak apa-apa, tidak ada masalah kok.
Dan tentu kita masih harus akan melihat bagaimana kemudian nanti proses yang saat ini tengah berlangsung.
Tetapi yang dapat ditekankan sekali lagi bahwa nampaknya cukup.
Menarik ada turbulensi di dalam internal KPK antara Nurul Ghufron dengan juga Dewan Pengawas KPK, Bella.
Apakah dari Dewas sendiri ada persiapan-persiapan terkait dengan persidangan yang akan hadir di PTUN minggu depan?
Terkait dengan persiapan sendiri tentu secara spesifik tidak ada.
Tetapi jika Dewan Pengawas KPK ingin melanjutkan proses sidang terkait dengan dugaan pelanggaran kode etik, tentu harus ada sejumlah
Barang bukti yang kemudian dikumpulkan oleh Dewan Pengawas KPK begitu.
Tetapi tentu kita masih tunggu bagaimana kemudian nanti proses yang akan berlangsung dan akan dilakukan oleh Dewan Pengawas KPK, Bella.
Langsung dari gedung KPK Jakarta, selamat bertugas kembali.